Kita mulai informasi pertama pasca kerusuhan yang terjadi di Wamena.
3 September lalu, Kapolda Papua dan Bupati Jayawijaya mengunjungi sejumlah sekolah Senin pagi.
Betul sekali Elvira, namun belum semua sekolah memulai proses belajar mengajar.
Persentasenya pun kehadiran siswa dan guru baru sekitar 10 hingga 20%.
Senin pagi, Kepala Polda Papua dan Bupati Jayawijaya mendatangi sejumlah sekolah di Wamena, Jayawijaya.
Salah satunya SMA PGRI Wamena.
Di sekolah ini hanya ada beberapa guru dan murid yang hadir.
Hal serupa dijumpai di sekolah lain.
Walau telah beraktivitas, sejumlah sekolah belum maksimal melaksanakan proses belajar.
Di hari pertama masuk sekolah di Wamena ini,
Persentase kehadiran siswa dan guru baru sekitar 10 hingga 20%.
Sedang kehadiran siswa masing-masing sekolah baru mencapai 4 hingga 7%.
Seperti di SD YPPK Santo Yusuf.
Dari 589 siswa yang hadir hanya 42.
Begitupun di SD YPPK Santo Yakobus Honai Lama.
Dari 490 murid, yang hadir hanya dua orang.
Hal tersebut terjadi di sejumlah SD hingga SMA.
Meskipun sudah memulai aktivitas sekolah.
Kegiatan belajar mengajar masih berfokus pada kegiatan pemulihan trauma.
Seperti olahraga, bernyanyi, senam, dan permainan.
Kami masuk sekolah, kesiapan.
Guru 7 ditambah dengan komite.
Siswa baru 2 anak.
Di atas ada berapa jumlah siswa?
Namun yang hadir dua orang.
Yang hadir dua.
Rata-rata Gabungan kah atau pribumi? Siswa di sana?
Rata-rata siswa dari Duga, Lanny Jaya, Tolikara, Yalimo, dan Yahukimo.
Ditambah dengan Wamena.
Kelihatan mereka dibawa oleh orang tua kembali ke kampung halaman.
Ajakan kembali masuk sekolah juga terus disampaikan berbagai pihak.
Kepada para pelajar di Wamena.